Memperingati Hari Lahir Pancasila dan Hari Susu Sedunia,
Sejumlah ibu-ibu di Petukangan Utara, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Selasa pagi membagikan minuman susu kepada anak-anak PAUD.
Atau pendidikan anak usia dini.
Sementara di Blitar, Jawa Timur,
Warga menggelar upacara Garebeg Pancasila di Istana Gebang dengan sederhana.
Kegiatan peringatan Hari Pancasila dan Hari Susu Sedunia.
Yang digelar oleh sejumlah ibu-ibu disambut antusias anak-anak PAUD.
Yang didampingi orang tuanya pada Selasa pagi.
Selain membagikan susu secara gratis,
Dalam acara tersebut, penyelenggara juga mengenalkan dan mengedukasi.
Anak-anak mengenai makna dan nilai-nilai yang terkandung pada butir Pancasila.
Peringatan Hari Lahir Pancasila, juga memperingati Hari Susu Sedunia.
Dan anak-anak di sini kami sediakan.
Minum susu bersama, bernyanyi.
Sambil memperingati Hari Pancasila dengan pembacaan Pancasila.
Peringatan Hari Lahir Pancasila juga dilakukan oleh warga Kota Blitar.
Warga menggelar upacara Grebek Pancasila.
Karena masih di tengah pandemi,
Upacara yang berlangsung di Istana Gebang atau Rumah Masa Kecil Bung Karno.
Dilakukan secara sederhana dengan protokol kesehatan.
Berharap dengan adanya peringatan Pancasila.
Bangsa Indonesia khususnya warga Blitar.
Mampu mengamalkan nilai-nilai luhur yang terkandung dalam sila-sila Pancasila.
Hari ini kita lakukan upacara dalam rangka memperingati hari lahirnya Pancasila.
Kita berharap aura dari Bung Karno sebagai penggagas lahirnya Pancasila.
Tepatnya tanggal 1 Juni ini bisa membias kepada seluruh.
Masyarakat Kota Blitar khususnya dan seluruh bangsa Indonesia.
Upacara Grebek Pancasila ini yang kedua kalinya digelar di masa pandemi.
Sebelum pandemi, perayaan Hari Lahir Pancasila yang bersamaan dengan rangkaian Bulan Bung Karno dilakukan secara meriah.
Di antaranya dengan pawai lampion.
Tim Liputan CNN Indonesia.